Seperti lepuh pada kuku hingga terlepas.
Jernihnya air membuat saya tak sabar untuk terjun melihat pesona Taman Laut Wisata Maumere.
Di mana saat ini saya berada di lantai paling tinggi, yaitu lantai 5.
Oh, yang biru udah lama. Banyak sih Kobe-nya. Asik.
Kita kalau bekerja, kita kan selalu menghitung plus minusnya.
Yang mengaku lebih menikmati bermain klarinet daripada piano.
Ya, pada tingkat keputusannya berbeda.
Yang tadi saya bilang ketika momennya injured,
Menurut Leliana, kecap dan saus yang dijual di Indonesia memiliki kualitas yang berbeda dengan yang diimpor dari Hong Kong.
Tapi kita akan bicara pada sektor hilirisasi di sektor oil and gas.
Dianggap memenuhi kebutuhan sebagai bela diri dasar bagi anggota Kopasgat.
Dari Indonesia.
Ke tempat yang tidak jauh dari pengambilan.
Terus lu dari kecil udah diarahin main basket.
Semakin sore, daftar antrian semakin memanjang.
Sudah memilih-memilih apa seleksi-seleksi lagu, sudah mulai apa practice dan segala macam.
Sampai di pusat infanteri, mah tanya aja.